Dan kita beralih ke informasi selanjutnya, buka puasa identik dengan ngabuburit atau menunggu waktu berbuka puasa.
Beragam cara dan lokasi dipilih untuk menunggu azan maghrib.
Nah, di Surabaya, Jawa Timur ada sebuah lokasi untuk berbuka puasa yang istimewa, yakni di ketinggian 65 meter.
Ya, ngabuburit kini menjadi salah satu tradisi yang menyenangkan sembari menunggu waktu berbuka puasa.
Biasanya kita ngabuburit bersama keluarga maupun teman di tempat-tempat yang indah maupun bisa juga di rumah sebenarnya.
Nah, untuk kali ini saya ingin mengajak Anda menikmati suasana ngabuburit yang berbeda.
Yakni di rooftop di ketinggian puluhan meter di tengah kota Surabaya.
Wah, seperti apa? Yuk ikutin.
Lokasi ngabuburit kali ini adalah City Lights Java Paragon, Surabaya.
Di ketinggian lantai 21, kita bisa melihat indahnya kota Surabaya serta ujung kota dari berbagai mata angin.
Suasana dan jalanan kota yang biasa kita lewati setiap hari tampak berbeda jika dilihat dari ketinggian 65 meter.
Ya, hujan tak berarti selalu kelabu.
Nah, ketika Anda berada di sini, Anda akan mendapatkan berbagai pilihan pemandangan.
Ketika Anda datang di sini dalam suasana cerah, Anda bisa menikmati matahari tenggelam di kota Surabaya.
Namun bila Anda datang di sini seperti saat ini, seperti saat-saat berada di sini,
Hujan. Ini justru Anda bisa mendapatkan pilihan pemandangan Temaram Kota Surabaya.
Yang memunculkan lebih jelas lampu-lampunya, bahkan juga lampu mobilnya.
Dan yang jelas ini lebih memanjakan mata Anda.
Nah, kebetulan sekarang sudah terdengar adzan maghrib, maka selamat berbuka di langit Surabaya.
Karena berada di ketinggian, suara azan pun terdengar jelas di sini.
Menu berbuka disiapkan oleh Chef Dodi Kurniawan.
Kali ini menunya adalah Aussie Lamb Chop.
Tak berselang lama, menu tersebut siap dinikmati bersama teman ngabuburit bersama.
Jadi di sini rasanya nikmat juga gitu loh.
Untuk kita itu bisa sambi dengan santai, lihat-lihat pemandangan.
Jarang loh di tempat-tempat lain tuh ada kayak gini.
Jadi saya orang Surabaya yang baru pertama lihat seluruh kota dengan keindahan malam yang.
Gemerlap gitu, dia di sini di City Light ini.
Seru banget pokoknya.
Suasana tempat ini pas untuk keluarga, anak muda, dan berbagai kalangan.
Harga menunya pun cukup terjangkau, mulai dari puluhan ribu rupiah.
Wah, kita cepet banget ya ini mau habisnya ya.
Ya, benar-benar berbuka puasa yang sangat istimewa.
Ini menunya pas untuk bulan Ramadan, jadi olahan domba dengan saus jamur yang diolah sangat empuk.
Dan juga rasanya pas untuk berbuka puasa.
Tak hanya itu, suasana berbuka.
Saat di sini, saat menunggu berbuka tadi, ini kita bisa melihat pergantian dari terang ke gelap dengan jelasnya.
Dan sekali lagi kita di sini menikmati menu istimewa di bawah langit Surabaya.
Yuk nikmatin lagi.